Ratusan kendaraan bermotor mengikuti uji emisi di kantor Kementerian Lingkungan Hidup.
Dan Kehutanan di Jalan DI Panjaitan, Jakarta Timur, Selasa pagi. Uji emisi yang dilaksanakan
Sejak Senin ini diikuti 121 kendaraan bermotor. Pelaksanaan uji emisi ini gratis tanpa dipungut.
Biaya. Pengendara cukup mendaftar dengan menunjukkan surat tanda nomor kendaraan STNK.
Dan menyerahkan salinannya. Warga menyambut baik pelaksanaan uji emisi ini. Bagus sih, kita tahu gimana.
Kondisi kendaraan kita. Terkadang kan kita lupa kapan kita mau servis, perlu kayak servis apa.
Bangga, terkadang apalagi cewek kan selalu lalai dengan hal tersebut. Hasilnya masih ada yang
Nggak bagus, HC-nya tinggi tadi katanya. Oh, apa yang tinggi, Mbak? HC ya? Saya nggak tahu. HC ya? Oh, terus dianjurkan untuk
Hingga hari kedua pelaksanaan uji emisi, 99 kendaraan lulus uji. Sedangkan
Kendaraan tidak lulus uji dengan catatan harus melakukan perawatan kendaraan. Uji emisi di kantor
KLHK ini merupakan salah satu langkah untuk mengatasi masalah polusi udara di kawasan.
Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi. Untuk saat ini kita lakukan di internal kita dulu. Tapi untuk lokasi kami yang di Manggala berlaku dulu.
tapi untuk lokasi kantornya di jalan di panjaitan cekarta timur selasa pagi ini dikarenakan salinannya warga menyambut

Ya, DKI Jakarta maupun Pemda-Pemda biasanya.
Emisi yang digelar Kementerian LHK ini berlangsung hingga 25 Agustus di dua lokasi berbeda.
Yakni di Jalan DI Panjaitan, Jakarta Timur dan Gedung Manggala Wanabakti, Jakarta Pusat. Stefanus Wangge, Jakarta.